Buku-buku Devara dong kalau begitu.
Iya, pasti. Saya kadang tuh ke keluar kota juga.
Eh, gue ke sana.
Ada Tante Farah juga ya?
Kejar, kejar, kejar. Ayo, buru, buru.
Mereka tuh anak
Kan? Ngapain sih mereka? Gak tahu, mau ngerusuh kali ini mereka.
emang belum itu
Eh.
Hah? Eh, lu semua ada urusan apa sama gue sama Tristan? Hah?
Kalau cowok lo ini gak sebaik yang lo kira.
Buktinya cewek gue.
Jelas-jelas cewek gue udah jadian sama gue.
Tapi dia masih deketin.
Eh, cewek lu tuh gak ada apa-apanya.
Udah gue lepeh dari kapan tau.
Lo denger sendiri kan?
Udah gue lepeh.
Mana ada cewek yang mau dilepeh sama cowok.
Lo mau jadi korbannya?
Dengan saya.
Kamu gak usah dengerin mereka ya.
Ikannya kecil-kecil tua.
Kinar, lu gak usah percaya sama dia lah.
Gue udah single sekarang.
Dia doang biar gue yang lawan.
Eh, Kal, Kal.
Lu mau lawan dia?
Lu lawan dia aja dulu.
Lu pasti menang kalau lawan dia.
Alex Culun dia kalah.
Udah, bantai deh.
mendingan kamu mundur
Gak mau.
Kalau nanti mereka sesumbar, kita menang.
gue jual sama kamu
Kenapa, kenapa?
Nih, lu lawan ketua gua dulu nih.
Kita bukan anak Black Cobra yang berani keroyokan.
Banyak bacot lu berdua.
Hah, lo semua jahat ya?
Gue benci sama lo semua.
Mantu anak aja.
Santai aja, Nar.
Dia biar gue yang tanggung jawab. Udah nggak usah.
udah gak usah
Buku Devara dong kalau begitu.
Saya kadang tuh ke keluar kota juga.
Senengnya ngeliat papi sama Tante Farah.
Gue ke sana ya.
Luar kota ya?
Ada Tante Farah juga ya?
Reva gak nyangka deh.
Maaf banget karena Reva telat datang ke sininya.
Soalnya tadi tuh Reva nungguin taksi.
Taksinya tuh lama banget.
Reva juga bingung sih, Pi.
Biasanya kan taksi banyak yang standby ya di apartemen.
Mungkin lagi pada sibuk.
Terus pas banget kebetulan jalanannya juga macet, Pi.
Ya, lain kali kalau bikin janji itu jangan di jam sibuk.
Nanti pasti telat.
Yang penting kamu datang, tepati janji kamu.
Dan jangan lupa, traktir.
Tenang aja, Pi.
Reva pesen dulu ya.
Untung loh ada Tante Farah.
Kalau enggak nanti papi sendirian di sini.
Ngebeku bagaikan es.
Yang ini aja satu ya.
Terus minumnya yang ini aja deh.
Tante Farah sama Papi duduknya jauhan banget sih. Ya.
Ada customer.
Ya, komplain sama saya motornya berebet.
Kan udah saya bilang, Sardung, adik kamu tuh suruh ganti.
Teh saringan filter bensinna.
Pada budak torek apa gimana sih ya?
Pada diam aja.
Itu pada bobogohan tiluan ini.
Bertiga nih pada pacaran ini teh.
Terus terang ya, ieu mah.
Abah teh bikin sakit hati teh manis.
Abah selingkuh sama si Neng Eti. Eta.
Ya moal atuh Sardung.
Mau eta namanya Neng Eti.
Ceu Ida, ya, Neng Euis, saha wae.
Atuh.
Kayak nggak tahu siapa saya saja atau ah.
Bah, nih setiap orang teh bisa pasti tergoda.
Cabe garing. Cabe garing.
Broding, dengerin ya.
Ini bukan masalah muda atau tua, cantik atau tidak.
Ini mah masalah cinta.
Saya teh udah tersegel untuk teh manis seorang, ngerti?
Bener ya teh?
Ya bener atuh.
Terus si Kobar kumaha, Bah?
Si Kobar sepertinya belum sehat benar.
Udahlah, biarin saja dia istirahat di sini aja loh.
Rawat aja lah.
sudah ngaku lah
nanti sudah ngaku
kasian atuh ding
Gak apa-apa. Kan sudah bilang, itu sudah mengaku. Iya. Kasihan.
Manusia.
Rama dan semuanya, saya pamit pulang.
Terima kasih karena sudah menolong saya.
Ya jangan sungkan-sungkan lah.
Nggak perlu terima kasih.
Kita masih sama harus saling menolong, Kobar.
Saya benar-benar menyesal.
Ternyata sekarang kamu yang menolong saya.
Kalau kamu tidak mau musuhin saya lagi.
Saya benar-benar kecewa.
Alex dan teman-temannya begitu tega sama saya.
Ya itu dia, Kobar.
Makanya kalau kita teh berteman jangan sama orang jahat.
Bersekutu sama yang baik saja.
Kalau orang jahat teh ya.
Kalau lagi ada perlunya aja berteman sama kita.
Giliran tidak perlu kan.
Ditendang kita ditajongan udah sana gitu loh.
Geus we lah.
Berteman dengan yang baik sajalah.
Iya, benar, Rama.
Nasihat yang bagus.
Saya permisi pulang.
Raya, terima kasih banyak ya.
Om, kalau gitu Raya anterin ya.
Usah, Raya.
Saya khawatir Alex dan teman-temannya masih mau macam-macam dengan saya di jalanan.
Kamu gak usah ikut sama saya.
Wa Dadang aja yang nganterin.
gak usah raya
gak usah biar saya sendiri saya bisa kok
Lagi kurang sehat ya.
Sekalian saya jujur ya.
Pengen nyobain motornya Akang, kayaknya edun pisan ya.
Saya yang bawa tuh nggak apa-apa ya?
Rapi dulu ya.
Nuhun.
Sok hayang katingali ngora. Aduh, bagaimana nyarinya tuh si Abang Rambo?
Nggak tahu nomor mobilnya.
Itu dia tuh.